Bagi jurnalis peliput Asian Games 2022 di Hangzhou, khususnya yang beragama Islam, mungkin harus lebih berhati-hati dalam memilih makanan.
Bukan apa-apa, karena sebagian besar makanan yang ada di Hangzhou ini banyak yang mengandung daging babi yang tentunya haram bagi umat Islam.
Tapi tidak usah khawatir karena panitia lokal Asian Games 2022 di Hangzhou ini sudah menyediakan restoran dan area makan dengan beragam menu makanan yang dapat dipilih oleh para jurnalis yang hadir di sini.
Makanan di area Media Dining Hall Asian Games 2022 di Hangzhou ini memang beragam.
Mulai dari aneka jenis daging, mie, nasi, salad dan buah-buahan, hingga es krim, semua ada.
Tapi bagi jurnalis yang beragama Islam, hal yang paling penting adalah adanya area khusus makanan halal.
Peralatan makan yang digunakan di area ini juga disiapkan secara khusus.
Tujuannya agar peralatan makan di area halal ini tidak tercampur dengan peralatan makan dari area non halal. We are really pleased that they arrange the halal food.
Most significant is the halal is fully separate. And if anyone bring one to food from other side, from haram side, they could not.
On here. So it is fully separate and the food system is very good, and besides that, the quality of
Ketika masuk ke dining hall, lihat ada wilayah khusus halal, itu sangat-sangat membantu ya.
Selama Asian Games karena kita nggak kesulitan untuk cari makanan.
Apalagi tempat ini bukanya hampir 24 jam dan kita bisa makan sepuasnya.
Bisa bekerja sambil makan di sini sangat menyenangkan, sangat membantu sekali.
Jadi kita juga tidak kesulitan cari makan.
Dan kita dapat makanan yang berkualitas.
Banyaknya variasi makanan yang disediakan, rasa yang enak, ditambah kebersihan yang terjaga.
Membuat fasilitas media dining hall ini menjadi salah satu fasilitas favorit jurnalis peliput Asian Games 2022 di Hangzhou.
We love it because actually it is a lot of Asian and the Chinese food.
Here, it is really, really good for us. But.
For my most favorite.
Is the salad.

Terletak di satu area dengan main press center,
Media dining hall beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga tengah malam.
Pengunjung dapat menikmati makanan sepuasnya.
Tapi tentunya fasilitas ini adalah fasilitas yang berbayar alias tidak gratis.
Ya, untuk bisa menikmati makan siang atau makan malam di media dining hall ini,
Para jurnalis atau pengunjung yang datang harus memiliki meal card yang berisi saldo.
Minimal 20 yuan atau setara 40 ribu rupiahan untuk sekali makan siang atau makan malam.
Dan untuk sarapan, infonya sedikit lebih murah, yaitu hanya sekitar 10 yuan.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Hangzhou.